Pemprov DKI Jakarta mengubah salah satu syarat kepemilikan rumah DP 0 rupiah.
Dari yang awalnya bagi yang berpenghasilan maksimal 7 juta rupiah menjadi 14 juta rupiah.
Perubahan itu dilakukan lantaran sepinya minat calon pembeli.
Perubahan dilakukan berdasarkan Pergub Nomor 14 Tahun 2020.
Tentang perubahan atas Pergub nomor 104 tahun 2018.
Tentang fasilitas pembiayaan perolehan rumah bagi masyarakat berpenghasilan rendah.
Hal itu berbeda dengan janji Anies Sandi saat kampanye yang menyasar masyarakat kecil.
Wakil Gubernur DKI Jakarta Ahmad Riza Patria menegaskan.
Pemprov berupaya melakukan terobosan agar masyarakat kecil mendapatkan hunian.
Itu sudah diperhitungkan ya, jadi memang itu membutuhkan nilai yang mencukupi.
Agar proses pembangunannya bisa berjalan.
Agar pembayaran iurannya bisa terpenuhi.
Namun demikian, kami terus membantu mencari terobosan-terobosan bagi masyarakat kecil.
Untuk mendapatkan hunian ya, seperti janji Anies Sandi yang sudah disampaikan juga.
Seperti diketahui sebelumnya, mulai 1 Maret hingga 31 Desember 2020.
Baik.
Rumah tapak maupun rumah susun dengan tipe kurang dari 21
Tipe 21 sampai tipe 70, dan tipe 70 ke atas.
Hal itu tak hanya untuk pembelian rumah pertama, tapi juga berlaku bagi rumah kedua, ketiga, dan seterusnya.
Sementara untuk rumah tapak dan rumah susun tipe 70 ke atas,
Jangan khawatir, untuk kredit rumah tapak dan rumah susun dengan tipe lebih kecil dari tipe 21.
Tim Liputan CNN Indonesia.